Sebentar Pak, kalau gitu saya panggilkan dulu.
Kebiasaan, gimana mau disiplin?
Kalau kayak gini aja telat.
Iya sayang, ya udah nggak apa-apa kok, mama bolehin kok ya.
Jangan banyak-banyak kan, Ma?
Iya, jangan banyak-banyak ya, Nak, ya.
Yaudah kalau gitu sayang.
Mama tutup telepon.
Bakarnya sini. Jadi.
Cobain, tarik pelan-pelan tapi ya, awas. Panas dikit. Tarik. Udah, nih, Nah ya coba.
Iya, Pak. Rena. Om baik masuk.
Rena mau panggil papa? Enggak, Om. Maaf ya. Aku itu Papa Al. Soalnya Papa Al gak kasih aku marshmallow.
Aku sama sekali nggak tahu sampai kapan.
Sampai kapan aku bisa berada di hatinya Rena?
Meski Al tidak tampak lagi di hadapan Rena.
Tapi di hatinya Rena.
Hanya ada Papa Aldebarannya.
Ini kenapa malah jadi gini sih?
Acara kumpul keluarga tapi mana Keisha?
Dia nggak terlibat sama sekali.
Mereka malah senang-senang sendiri.
Keisha pasti di dalam villa.
Itu apaan ya? Sekelebat kayak.
Thank you.
Siapa itu orang?
Lolos juga gue.
Aduh, aku sakit perut banget.
Tapi kalau aku tinggal, Keisha gak ada yang jagain.
Sebentar ya sayang ya, sebentar ya.
Kenapa sayang? Udah lama gak ketemu sama Daddy ya?
Kamu kenapa nggak ikut main di luar, sayang, sama mereka?
Kenapa sayang? Udah sayang. Udah sayang Keisha, sayang baby.
Ya, sebentar ya sayang.
Sebesar.
Keisha, ya Allah.
Kaget ya ditinggal sama.
Oma sendirian ya tadi ya?
Mereka pada senang-senang.
Sial banget sih nasib gue.
kaget ya ditinggal semua
Kok belakangan ini.
Banyak bengong gitu sih?
Kalau ada apa-apa, cerita aja.
Kalau saya baik-baik aja.
Gue tuh sebenarnya pengen banget.
Jadi lo, Sa, kayaknya hidup lo tuh.
Enak banget ya suami.
Dan keluarga lo perhatian gitu.
Laki gue di luar sana udah bahagia deh.
Kadang di sini gue mikir.
Jangan-jangan laki gue.
Soalnya kan mantan bininya.
Jauh lebih baik dari gue.
Jangan suuzon gitu.
Belum tentu suami kamu itu.
Mana bisa sih jauh lama-lama dari perempuan.
Tahu sendiri gue di sini udah lama.
Terus dari mantan istrinya udah punya.

Malah anak dari mantan bininya diurus juga sama dia.
Ya diurus juga.
Selalu di nomor duakan sama laki gue.
Makanya gue kadang suka mikir.
Kapan gue bisa keluar dari sini?
Kenapa hampir sama ya sama yang gue alamin?
Tapi gimana ya sama Keisha?
Pak Nino tetap bisa peduli sama Keisha selama Reina di sana.
Dan suami gue juga di luar sana gak macem-macem.
Ikan bakarnya udah jadi.
Yang mau ikan bakar siapa?
Ikan bakarnya udah jadi. Ya. Rena.
Opa mau sesuatu nih, Om.
Pengen apa ya?
Pengen dinyanyiin sama Rena.
Om baik ambilin sesuatu.
Om Baik mau ngambil piano tuh.
Opa mau dengerin Rena nyanyi.
Oma juga mau dengerin Rena nyanyi, kan Rena pinter nyanyi.
Opa mau semuanya.
Acara One with Father.
Acara One Fine Day with
Brother. Yang
Tuh. Ya, sana cerita. Yuk kita mau.
Dengerin. Wah.
aku rekam dia
kayak di acara
ke sana cerita
yuk kita mau dengerin

Yuk, ikut Om Baik kita ke Api Unggun.
Satu, dua, tiga.
Malam penuh bintang.
Bercahaya untuk kita.
Malam penuh bintang.
Di gelap malam.
Ada bintang jatuh.
Oh iya, bintang jatuh.
Rena, Rena, ayo cepet bikin permintaan, bikin permintaan.
Mau minta apa Rena?
Ya Allah, Rena mau papa kembali.
Bisa berkumpul lagi.
Rena, Om Baik bacain dongeng sambil nungguin Rena ngantuk, mau nggak?
Gak usah, Om. Rena mau langsung bobo aja.
Oh, maunya.
Papa Al.

Udah ngantuk?
Selamat malam, good.
dan ibu perfect

Temenin Rena ke dalam. Ayo kita masuk ke dalam.

Rena, entah sampai kapan kamu akan tahu kalau Om Baik adalah papa kandung kamu.
Ingin rasanya papa tidur di samping kamu, menyayangi kamu juga.
Kenapa, Sa? Kayaknya dari tadi nggak tenang. Saya nggak apa-apa, Pak. Saya cuma berjaga-jaga aja. Jangan.
Segan sama saya. Saya tahu. Ada yang disembunyikan. Apa itu? Saya sempat memergoki seorang.
Dia mengintai dan memata-matai di villa ini.
Kamu lihat sendiri orangnya seperti apa? Ciri-cirinya? Itu dia, Pak, saya nggak lihat begitu.
Jelas karena saat saya mau samperin orangnya keburu kabur.
Apa dia orang yang sama yang sekelebat?
Pak, saran saya lebih baik.
Bawa Rena ke dalam. Karena saya takut ada orang jahat yang
Mengintai di sini.
Kamu benar. Sebentar.
Kayaknya Rena mau tidur ke dalam.
Aja dalam villa. Itu juga tadi saya pengen bilang, Pak. Kayaknya di sini makin malam makin dingin.
Udah jauh lebih baik. Ya udah kalau gitu sekarang kita langsung jalan yuk. Tadi aku udah nelfon Randy juga, nanti kita langsung ketemu aja di bandara.
Gini Din, jujur sebenarnya gue sama Michi udah ngomongin ini semua. Kalau kita sepakat, lo nggak usah ikut.
Ya kondisi lu kan benar-benar belum fit sekarang, lu jangan paksa.
Kita semua tuh sayang sama lo, kita khawatir. Ya.
Tapi gue tetap mau ke sana nggak?
Ya, coba deh lo pikir. Tanggung jawab gue tuh besar banget loh, Din.
Gue udah janji sama Al buat ngejagain lo. Itu amanah.
Dan sekarang lo bersikeras seperti ini.
Lo paksa pergi ke sana, gue yang merasa bersalah.
Ya, enggak benar, Din. Selain kamu mikirin Al, kamu juga harus mikirin diri kamu sendiri.
Kalau sampai kamu kenapa-kenapa.
Anak-anak kamu.
Gak bisa percaya.

Gue janji sama lo, gue akan berikan yang terbaik.
Ada apa nggak ada lo di sana, gua, Randy sama semua tim akan maksimal.
Gue janji sama lo, lo percaya sama gue.

Senyum, senyum, ayo senyum.
Enggak ada yang serius.
Kalian tuh kalau di kantor.
Pasti pada tegang ya?
Disuruh senyum aja.
Kalian itu tetap tegang.
Berarti bener ya.
Kalian itu kalau di kantor.
Pasti serius semua mukanya.
Atau kita nyalain musik.
Nyalain aja musiknya, ya.
Din, makasih ya.
Lo udah mau dengerin omongan gue sama Michi.
Sebenarnya kecewa lah.
Tentang pencerahan mas al.
Tapi ya apa yang kalian omongin ya bener juga.
gue juga harus mikir dengan anak anak
Ya, tapi kan kamu.
Ya.
Aku juga udah persiapan semuanya.
Sama Angga sama Randy.
Aku yakin kalian sama orang-orang yang tim.
Yang profesional itu bisa kasih yang maksimal.
Ya, udah. Kamu tenang aja ya. Mendingan sekarang.
Kamu fokus sama kesehatan.
Kamu supaya kamu cepat sembuh.
Dengerin apa kata dokter Michi.
Jaga kesehatan biar pulih lagi.
Sekarang yang terpenting apa?
Doain yang terbaik.
Mudah-mudahan lancar semuanya di sana.
Anak. Jadi.
Semangat Pak Angga, semoga pencarian Pak Bos lancar tanpa kendala.
Betul, Pak Angga.
Kita di sini akan selalu bantu dengan doa-doa.
Semoga Pak Al bisa cepat ketemu dan kembali lagi.
Oh ya, saya mau titip pesan sama kalian.
Jaga Pondok Pelita dengan sebaik baik mungkin.
Terutama Ibu Andin ya.
Itu emang udah tugas Uya.
Kalau gitu sekarang kita berangkat ke bandara.
Ya udah kita langsung.
Ada suatu rencana yang menarik.
Pasti kamu suka.
ya aku suka
Ntar juga tau kok.
Nanti juga tahu.
Aku jalan ya.
Sampai di villa, Pak. Ya.
Halo, maaf.
Maaf, ini sinyal.
Buat staycation, betul gak?
Ya, Ibu kalau mau bisa setiap hari kok ke sini.
Pak, izin bentar lihat-lihat ya.
Iya, silakan, silakan.
Dia udah punya pacar belum?
Oh, Mana aku tahu.
Emang penting banget dia punya pacar atau tidak?
Pengen tahu aja.
Emang untungnya apa, Bu?
Ibu tanya boleh nggak?
Itu kan privasi dia.
Nanti susun kata-kata yang ya.
Pinter-pinter ibu deh.
Yang penting gak kelihatan kepo gitu gimana?
Bikin malu ah.
Emang untungnya buat apa sih?
Mau nanya-nanya dia udah punya pacar atau belum.
Kalau udah memang kenapa? Lah kalau belum kenapa?
Kamu kenapa sih?
Kok malah kamu yang kayaknya gimana?
Gimana keadaannya Mbak Andin?
Mbak Andin baik-baik aja kan?
Kondisinya drop banget, Ki.
Jadi dia butuh istirahat.
Kasian Mbak Andin.
Udah capek fisik.
Makanya kita jangan nambahin beban pikirannya.
Kasian kan Ki.
Jadi Mbak Andin juga.
Kiki harus gimana?
Suami belum tahu keberadaannya.
Terus kondisi rumah kayak gini.
Buat Mbak Andin.
Ya amin. Semoga aja cepet sehat ya Andin ya.
Askara mana? Aku juga mau cek keadaannya.
Askara lagi di kamar, Mbak, lagi bobo.
Minumnya banyak banget.
Gak bikin nambah-nambahin pikiran Mbak Andin.
Ya, syukurlah kalau gitu.
Ya tinggal Andinnya aja sih, Ki, sebenarnya.
Supaya pikiran dia tuh.
Gak ngaruh ke asinya.
Semoga aja ya nasinya tetap lancar.
Aduh, aduh, aduh. Udah gak rewel lagi. Udah.
Pinter, udah kenyang?
Iya, udah gak haus lagi ya?
Mau digendong sama Tante Michi?
Aduh, aduh, aduh, aduh. Nah.
Kayaknya tadi Askara.
Rewel, mungkin dia.
Berasa kali ya Mbak kalau mamanya.
Tapi ini udah gak rewel ya.
Iya, udah kenyang soalnya.
Ya pokoknya kalau misalkan dia nangis.
Lagi biar kamu atau aku aja yang.
Jagain ya, biar Andin istirahat.
Oh, nggak mau diginiin.
Kiki juga gak keberatan.
Abis minum susu anteng, gak rewel ya.
Iya, udah kenyang.
Askara mah anteng tau, anak pinter tau.
Mau minum susu lagi?
Kalian kenapa masih tidur-tidur sih?
Kalian nggak lihat apa ini udah jam berapa?
Kalian ditungguin sama Pak Amar buat meeting.
Oke. Aku ambil laptop sama berkas-berkas dulu ya.
Tunggu, jangan ke mana-mana, tunggu, tunggu.
Nggak pakai lama ya.
Nggak pakai lama.
Iya, ini cepet-cepet kok ini.
Pada ke mana sih?
Gimana semua kasus-kasus yang sedang kita tangani?
Ada perkembangannya, Pak.
Untuk yang prioritas, kasus yang prioritas sekarang.
Kita punya Ibu Elsa.
Hak asuh Reina, Pak.
Lalu kita punya maskapai.
Sudah sejauh apa laporannya? Saya mau lihat.
Berikut untuk datanya, Pak.
Kasus Reina seperti ini.
Untuk kasus Ibu Elsa juga ini sudah.
Ini sudah komplit kasus Renanya?
Semua sedang diusahakan.
Rasanya ada yang.
Kerja serius sekali ya.
Emang kerja emang harus serius, Bu.
Emang masa kerja mau santai-santai, Bu?
Kita kan capek-capek nih.
Dari Jakarta ke Puncak.
Terus sampai sini.
Kalian full berkutat sama pekerjaan.
Kamu gak lihat tuh, Nak?
Ya, tapi kan itu memang planningnya, Ibu.
Ya ibu ngerti.
Tapi ini pagi hari loh.
Kamu gak mau menyia-nyiakan kesempatan.
Lihat udara di sini seger banget, nak.
Aduh, jarang banget kita dapat udara kayak gini, sayang.
Ini embun pagi loh.
Kalau udah siang itu embunnya nguap.
Tahu maksud ibu.
Aku tahu maksud ibu.
Yaudah, ayo kita jalan-jalan.
Enggak, biarin mereka bekerja.